Oke, sekarang kamu dengar mami ya.
Besok kamu temuin Bima.
Kamu tahu gak sih Bima itu ada kerjaan sama raja kesayangan kamu itu, ngerti?
Ya udah kamu deketin aja biar kamu bisa deket-deket tuh sama Raja.
Ya kalau mami sih iyain aja dulu.
Yang penting aku bisa deketin Raja lewat dia.
Ya kasian udah malam.
Yaudah aku tunggu ya.
Kamu tuh tau nggak? Mami cari-cari taunya di sini.
Mami ke sini sama Ayu nggak?
Ada di sebelahnya Mami.
Aku kenalan ya.
Aku aja gak bisa ngeliat dia.
Tunjukin keberadaan kamu di sini sama anaknya tante.
nah khalim seb lets go

Yaudah sekarang Mami bilang dong sama dia.
Jangan suka keliaran di sekitar sini, pakai alasan apa kek?
Kamu sebaiknya jangan sering-sering ya main ke rumah ini.
Ini tuh terlalu jauh buat kamu.
Kamu kan gak boleh mengeluarkan energi yang terlalu berlebihan.
Kamu gak mau kan energi kamu hilang?
Terus kamu jadi hilang beneran.
Tolongin aku supaya aku bisa balik jadi manusia lagi.
Aku capek kayak gini terus, Tante.
Sebenarnya tante itu pengen sekali nolong kamu.
Tapi di sisi lain.
Chelsea juga butuh pertolongan tante.
Yaudah kalau gitu aku balik dulu ya ke rumah Bima.
Dia ngomong apa aja sih?
Dia mau pulang ke tempatnya Bima.
Jangan, jangan, jangan, jangan pulang dulu.
Bima mau ke sini kok, mau jemput dia.
Aku udah telepon Bima tadi.
Ah, Ayu, sebaiknya kamu tunggu di sini aja.
Soalnya Bima mau ke sini, ya.
Paling pengen ketemu sama Chelsea.
Jadi menurut kamu Bima itu suka sama Chelsea?
Bima pasti mau cari Chelsea ya?
Sebentar ya, Tante panggilin ya.
Enggak, Tante, nggak usah repot-repot.
Justru tadi Chelsea kabarin saya.
Suruh saya ke sini untuk jemput Ayu pulang.
Kirain mau cari.
Ayu tadi ke sini sih.
Tapi nggak tahu deh, dia buru-buru pulang.
Tadi tante tuh mau telepon kamu.
Tapi kamunya keburu dateng deh.
Eh, kita tuh lagi makan malam.
Ayo yuk, yuk masuk makan malam dulu sama tante.
Tante nggak usah repot-repot.
Kalau gitu saya langsung cari Ayu aja.
Siapa tuh belum jauh dari sini ya.
Aduh, duh, kenapa sih buru-buru banget?
Bima aja gak suka sama aku, Mi.
Ngapain sih Mami semangat banget ngejodohin aku sama dia?
Bikin malu aja deh ditolak kayak gitu.
Aduh Chelsea, kamu tuh gak ngerti banget ya.
Kamu denger mami ya.
Cinta itu karena terbiasa.
Kamunya aja yang jutek banget.
Kamu tuh kasih perhatian sedikit dong sama Bima.
Lama-lama dia juga pasti tertarik sama kamu.
Tuh, lihat anak mami tuh cantik banget.
Jauh lah dibandingin si Ayu itu.
Tapi kan Mami tahu aku ini sukanya sama Raja.
Oke, sekarang kamu dengar Mami ya.
Besok kamu temuin Bima.
Ih, denger dulu. Kamu tahu nggak sih?
Bima itu ada kerjaan sama raja kesayangan kamu itu.
Ya udah kamu deketin aja biar kamu bisa deket-deket tuh sama Raja.
Yang penting aku bisa deketin Raja lewat Bimo.
Jadi cinta tuh ya sebenarnya nggak harus dipaksa-paksa, apalagi sampai dijodoh-jodohin segala.
Gak perlu. Ya kalau emang yang namanya jodoh, pasti nanti juga dipertemukan sama yang di atas.
Tapi biasanya yang aku tahu, kalau misalkan orang dijodoh-jodohin, walaupun awalnya nggak suka, tapi.
Kan lama-lama jadi cinta. Nah, itu kan kalau orang lain. Kalau saya sih beneran gak suka sama yang namanya Chelsea. Hei, Hei, cepet.
Ngapain di sini? Oh, merhatiin bos aku ya? Aduh, kamu tuh gimana sih? Hah? Kamu tuh bikin aku cemburu.
Enggak. Kamu tuh bisa nggak sih ngerasain perasaan aku sedikit aja? Ih, kamu yang ngapain? Dateng-dateng.
Jadi dia itu bosmu toh? Lah ya iya bosku. Gimana? Ganteng nggak? Bosnya begitu, anak buahnya begini.
Masa bos yang ngomong sendiri? Dia tuh lagi ngobrol sama sahabat baiknya dari dunia luar. Pantes, Mas.
Bosmu sama kamu itu sama-sama gila, sama-sama sinting. Edan. Boh. Eh, tahu ndak? Cuma orang gila.
Loh ya berarti calon aku gila dong. Kecuali kamu deh.

Tidak akan lama lagi.
Jadi kamu mau mindahin perawatan Putri ke rumah?
Raja, Mama nggak setuju ya. Mama takut ada apa-apa sama Putri di rumah ini, kan semuanya serba terbatas.
Tapi Papa setuju sama Raja, Ma.
Ya, selama itu demi kebaikan putri dan raja.
Pokoknya papa sama mama jangan khawatir.
Karena Raja udah konsultasi sama dokter Donald.
Dia ahlinya, Ma, dari Amerika.
Dan dia sudah mempersiapkan semuanya.
Termasuk apa yang akan terjadi nantinya.
Mama cuma gak mau Putri itu kenapa-napa.
Insya Allah, Ma. Putri gak akan kenapa-napa.
Dan mudah-mudahan Putri cepat bangun, Ma.
Udah, aku kantor dulu ya. Eh, sayang, Papa kantor dulu ya. Papa mau